Informasi lain, Saudara, polisi menetapkan seorang remaja berusia 17 tahun.
Sebagai tersangka utama kasus pembunuhan anggota polisi.
Di kamar Losmen Seputih Banyak, Lampung Tengah, Lampung.
Dari hasil pemeriksaan, pelaku membunuh korban dengan cara dibekap.
Dari hasil penangkapan pelaku, polisi menyita barang bukti berupa
Satu unit mobil, uang ratusan ribu, ponsel, serta kartu ATM milik korban.
Pelaku membekap korban dengan menggunakan bantal hingga korban tewas.
Setelah melakukan pembunuhan, pelaku melarikan diri dengan menggunakan mobil milik korban.
Beserta membawa barang berharga milik korban lainnya.
Sebelumnya, anggota polisi yang bertugas di Polres Lampung Tengah.
Ditemukan tewas di bawah ranjang dalam kamar losmen di Seputih Banyak pada Sabtu lalu.
Dari kasus tersebut, polisi memeriksa tiga orang dan ketiga orang yang diperiksa tersebut.
Telah dilepaskan oleh polisi karena tidak terlibat dalam kasus tersebut.
Dari CA ini adalah memang yang bersangkutan pelaku utama dalam pembunuhan anggota Polres Lampung Tengah tersebut. Bu, dengan Disita adalah satu mobil Honda Jazz warna hitam, ada juga.
pembangunan dari ca ini adalah memang yang bersangkutan pelaku utama dalam pembunuhan anggota polisi
Bersangkutan itu berdasarkan keterangan dari pelaku dibunuh dengan cara.
Memang udah direncanakan atau seperti apa? Tidak ada perencanaan. Jadi emang saat itu ada cekcok antara mereka, ada mungkin ada.
Membuat kesal daripada si pelaku ini, akhirnya mereka berkelahi dan korban ini dibuka.